Ya, memang ini kalau kita bicara tentang hilal ya Putri ya, selalu menjadi topik perbincangan di mana-mana dan ini merupakan topik yang menarik karena itu tadi ada hisab dan ada juga rukyat ya yang sangat berbeda.
Begitu bagaimana untuk kemudian satu tetap satu gitu ya, walaupun berbeda seperti itu.
Betul, betul. Dan ini merupakan agenda tahunan seperti puasa dan hari raya.
Kerap kali agenda ini menyita perhatian polemiknya terutama hisab dan rukyat.
Banyak sekali orang-orang juga mungkin Anda mengeluhkan kenapa sih harus selalu repot.
Jadi apa sebenarnya perbedaan keduanya? Kita simak bersama.
Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, ia berkata,
Aku pernah mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Jika kalian melihat hilal.
Jika kalian melihatnya lagi.
Maka berhari rayalah.
Sesuai hadis Bukhari Muslim.
Hilal atau awal fase bulan baru adalah kunci penentuan Ramadan dan Hari Raya Idul Fitri.
Perjalanan sejarah Islam mencatat penentuan awal bulan baru.
Didasarkan pada dua metode, hisab dan rukyat.
Hisab atau wujudul hilal.
Secara harfiah berarti perhitungan posisi matahari dan bulan secara ilmu falak atau astronomi.
Perhitungan digunakan untuk memperkirakan posisi hilal, penanda periode bulan baru dalam kalender Hijriah.
Bulan baru terjadi jika ketinggian hilal sudah di atas 0 derajat dengan memenuhi dua prinsip.
Terjadi sebelum matahari terbenam atau ijtima qoblal ghurub.
Dan secara perhitungan, bulan terbenam setelah matahari terbenam atau moonset after sunset.
Tampak atau tidaknya hilal tidak jadi soal dalam metode yang sejak 1969 ini digunakan Ormas Muhammadiyah.
Sementara Rukyatul Hilal atau Rukyat adalah aktivitas mengamati penampakan hilal.
Yang pertama kali tampak setelah terjadinya ijtima.
Istima atau konjungsi adalah posisi saat matahari dan bulan berada di garis bujur langit yang sama.
Rukyat dapat dilakukan dengan mata telanjang atau dengan alat bantu optik menjelang senja di tanggal 29 kalender berjalan.
Apabila hilal terlihat, artinya kalender berjalan telah memasuki tanggal 1.

Secara teori, hilal hanya bisa dilihat mata telanjang.
Jika ketinggiannya melebihi 4 derajat.
Apabila hilal gagal terlihat, maka kalender berjalan digenapkan atau istikmal menjadi 30 hari.
Di Indonesia, metode ini kukuh dipertahankan organisasi masyarakat Nahdlatul Ulama.
Dalam Rukyatul Hilal, hisab atau perhitungan secara ilmu astronomi tetap digunakan.
Tetapi hanya sebagai alat bantu dan bukan penentu.
Yang ketiga, Imkanur Ru'ya.
Secara bahasa berarti kemungkinan melihat hilal adalah kriteria penentuan awal bulan.
Sesuai musyawarah Menteri-Menteri Agama Malaysia, Brunei Darussalam, Indonesia, dan Singapura atau MABIMS.
Menurut metode ini, awal bulan Hijriah terjadi jika ketinggian hilal minimum 2 derajat di atas cakrawala.
Dan usia bulan minimum 8 jam sejak ijtima.
Metode ini sekarang dipakai Organisasi Persatuan Islam atau Persis.
Secara singkat, Imkanur Rukyat sebenarnya merupakan jalan tengah antara metode hisab dan rukyat.
Namun ketiga metode di atas masih saja menimbulkan perbedaan.
Ini pula yang membuat awal puasa dan hari raya di Indonesia beberapa kali berbeda.
Ketidaksatuan pendapat ini kemudian memunculkan metode keempat, yakni rukyat global.
Metode ini menganut prinsip bahwa jika sudah ada kesaksian hilal.
Terlihat di satu negeri, maka artinya sudah memasuki bulan baru.
Dan semua umat muslim di seluruh dunia harus mengikuti.
Prinsip ini antara lain dipakai organisasi Hizbut Tahrir Indonesia.